Anak-anak digangguin Prabu sapinya jadi emosi.
Itu sih ya, jadi ini juga saya pikir panitia juga ya harus bisa melihat juga gitu.
Anak-anak ataupun juga masyarakat yang sedang menyaksikan.
Mereka harus menyaksikan dengan penuh etika terhadap hewan juga ya sama.
Kita harus juga tidak bolehlah mengganggu hewan apalagi yang sedang akan dikurbankan.
Kurban itu kan untuk manusia juga tuh ya.
Betul-betul harus dijaga, jangan sampai dipermainkan.
Nah, iya harus ya, itu harus di note dengan baik.
Nah, untuk mengantisipasi hewan kurban stres nih.
Seperti tadi gitu ya, sebelum hari penyembelihan.
Jasa pijat hewan menjadi alternatif pencegahan stres.
Terutama bagi hewan kurban yang akan menempuh perjalanan jauh menuju kota tujuan.
Dipijit dulu jadi.
Ya, selain diyakini dapat membuat hewan kurban menjadi lebih rileks,
Pijat hewan ini juga diyakini bisa menambah stamina hewan kurban.
Di Kudus, Jawa Tengah, hewan yang hendak dikurbankan mendapat perlakuan istimewa.
Melalui tangan
Pijat hewan inilah dengan elusan yang lembut dan tekanan yang terukur.
Diakini mampu membuat hewan ternak menjadi lebih sehat.
Sukri salah satunya.
Dengan lincah, tangannya memijat hewan ternak kerbau yang baru datang dari luar kota.
Ia juga memijat kerbau sebelum dikirim ke luar kota.
Setelah memijat bagian punggung, menepuk-nepuk wajah kerbau.
Dan diteruskan memijat bagian ekor hingga kaki belakang.
Pemijatan dilakukan untuk meningkatkan kondisi kesehatan kerbau agar tidak mudah stres.
Ketika akan menempuh perjalanan jauh di dalam truk.
Dari Suruk Nganu Jawa Timur.
Terus ini kenapa tadi kok dipijit itu, Pak?
Ya, kaki tidak sakit, yang sedih.
Karena dari perjalanan jauh itu, Pak ya?
Tadi yang dipijiti bagian apa aja tuh, Pak?
Punggung, kepala, kaki.
Setiap kerbau dipijat dalam waktu sekitar 10 menit.
Dalam menggeluti profesi uniknya ini,
Sukri mendapat upah Rp5.000 per ekor.
Dalam sehari, Sukri mampu memijat 20 ekor kerbau bahkan lebih.
Terutama saat momen kurban yang menjadi berkah tersendiri.
Bagi juru pijat ternak seperti dirinya.
Dahyal Akbar, Kudus.